Setelah adanya tuduhan logo Palu Arit dalam desain baru uang kertas Bank Indonesia.
Kini muncul tuduhan baru yang serupa.
Istana Kepresidenan disebut kerap menggelar rapat Partai Komunis Indonesia.
Selepas pukul 8 malam.
Pihak istana pun mengajukan gugatan hukum terhadap penebar isu tersebut.
Ketakutan kembali bangkitnya komunisme belakangan ini terus mengemuka di mana-mana.
Bahkan tuduhan pemerintah sudah disusupi agen komunis pun turut merebak.
Tuduhan itu dilontarkan oleh Alfian Tanjung.
Dalam ceramah yang videonya tersebar di YouTube, Alfian menyebutkan.
Pihak Istana Kepresidenan sudah menjadi sarang Partai Komunis Indonesia.
Karena kerap menyelenggarakan rapat tentang PKI selepas pukul 8 malam sejak Mei 2016.
Mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki, Uim Supriyanto, Budiman Sudjatmiko, Waluyo Jati, Nezar Patria, dan sederet kader-kader PKI yang mereka menjadikan istana tempat rapat rutin mereka.
Tiap hari kerja di atas jam 8 malam ke atas.
Keren ya. Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI.
Sejak bulan Mei 2016 sampai kapan gue nggak tahu.
Tentu saja istana bereaksi.
Kepala Staf Kepresidenan Teten Masduki yang turut dituduh PKI oleh Alfian.
Mensomasi agar Alfian mencabut pernyataannya dan meminta maaf.
Sebelumnya, pemimpin Front Pembela Islam Rizik Syihab diperiksa oleh kepolisian.
Setelah menuduh Bank Indonesia memasang logo Palu Arit pada uang kertas rupiah.
Ia mempertanyakan dari sekian banyak logo mengapa BI memilih lambang mirip Palu Arit.
Rizik meminta pemerintah untuk menjelaskan dan menarik semua mata uang rupiah baru yang diedarkan. Saudara, apa gerakanmu? Itu ketika
Yang ini tulisannya BI, yang ini palu arit.
Sebagai saksi dan diajukan sebanyak
Bahwa teknologi pengamanan uang kertas dengan metode recto verso itu memiliki ribuan bahkan jutaan alternatif bentuk.
Nah, yang jadi persoalan, kenapa Bank Indonesia memilih recto verso dengan bentuk ini?
Ini bentuk mirip-mirip palu arit.
Kami minta dengan hormat kepada pemerintah untuk satu memberikan penjelasan.

Dalam setahun terakhir, gejala ketakutan akan kembali munculnya gerakan komunis memang semakin terlihat di Indonesia.
Pada 23 Maret 2016, monolog bertajuk Tan Malaka, Saya Rusa Berbulu Merah dibatalkan.
Monolog yang digagas kelompok main teater ini batal dilaksanakan setelah masa FPI mendatangi gedung IFI tempat monolog berlangsung.
Mereka datang untuk memboikot acara itu karena menduga monolog itu berbau komunisme.
Pada 16 Maret 2016, pemutaran film dokumenter Pulau Buru Tanah Air Beta di Goethe House Jakarta juga dibatalkan. Selalu tak pernah menyediakan jawaban yang cukup.
Hashtag Pulau Buru Tanah Air Beta kala itu menjadi salah satu topik yang sangat populer di media sosial Twitter dan Facebook.
Film dokumenter karya Rahung Nasution itu batal diputar karena adanya imbauan kepolisian yang menerima informasi akan ada ormas yang menggagalkan pemutaran film.
Pada 27 Februari 2016.
Unit pengelola Pusat Kesenian Jakarta Taman Ismail Marzuki melarang festival Belok Kiri.
Alasannya sama, seputar adanya penolakan dari beberapa ormas dan perihal perizinan.
Festival Belok Kiri akhirnya digelar selama seminggu di Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia. Yang selama ini akan kami lakukan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Jadi kebangkitan komunisme ini fobia atau nyata?
Dan untuk membahasnya lebih mendalam malam ini di studio sudah hadir Profesor Hermawan.
Sulistyo, peneliti senior dari LIPI.
Kemudian ada Dimas Oki, staf khusus Kepala Kantor Staf Kepresidenan.
Selamat malam, Mas Dimas.
Dan kami masih terus menghubungi Alfian Tanjung yang merupakan Ketua Umum BPP Gerakan Nasional Patriot Indonesia.
Alfian Tanjung ini adalah yang mengungkapkan begitu melalui ceramah terbuka adanya rapat-rapat yang beraliran komunisme di Istana Negara.
Bagaimana menanggapi ini?
Benar tidak ini kemudian?
Ya kalau tentunya tidak benar.
Dan isu ini kalau menurut saya juga tidak produktif dalam konteks pendidikan politik yang lebih baik lah.
Untuk masyarakat dan sesungguhnya jauh dari rasa bertanggung jawab juga untuk membangun institusi politik Indonesia menjadi lebih demokratis dan lebih bermanfaat.
Apalagi di saat yang sekarang kita ketahui bahwa situasi ekonomi yang sangat menantang seperti ini dan ditunjukkan dengan kinerja pemerintah yang fokus dalam menjalankan program-program prioritasnya dan agenda-agenda presiden.
Dan munculnya isu seperti ini tentunya kita melihat satu sisi ada upaya untuk mempolitisasi, ada upaya untuk mendelegitimasi kerja-kerja pemerintah.
Dan hal itu yang mendasari kemudian ketika muncul tuduhan-tuduhan seperti itu, yang mendasari Kepala Staf Kantor Kepresidenan itu melakukan somasi.
Yang sesungguhnya itu esensinya adalah ingin mengajak tabayun politik lah, artinya memberikan kesempatan kepada kelompok-kelompok yang menuduh seperti itu untuk mengecek lagi ya apakah berdasarkan apa tuduhan tersebut.
Lalu kemudian mereka mengevaluasi pernyataan pernyataannya.
Dan lalu kemudian melakukan minta maaf secara publik.
Ini kalau boleh saya ungkap apa detailnya begitu sambil kita menunggu Pak Alfian yang menyatakan ini sebenarnya karena kami masih terus menghubunginya.
Tadi sudah menyatakan confirm hadir ke studio, tapi kemudian batal, menunggu di rumahnya, katanya bisa untuk ini. Sekarang kami masih terus menghubungi.
Kami tagih janjinya begitu ya.
Tapi begini, yang disampaikan secara detail itu adalah bahwa sejak Mei 2016 atau tahun lalu di istana ini sudah tidak melibatkan.
Lagi tentara atau militer sebagai wujud nasionalisme mungkin untuk dalam rapat-rapat, kemudian sudah mulai disusupi orang-orang beraliran kiri.
Dia sebut langsung itu bangkitnya PKI itu sejak Mei 2016. Rapatnya dimulai pukul 20 sampai mungkin tengah malam. 20 itu mulai berdatangan, 21.
Jadi dia ini mengatakan dengan data detail begitu, tidak hanya sekedar melemparkan satu.
Nah, mungkin bisa Anda tanggapi dengan begini.
Jadi pukul 20 sampai tengah malam itu apa sih yang terjadi di istana?
Ya itu udah jam istirahat, Mas.
Tentunya ya ada aktivitas security karena namanya juga istana.
Tapi begini, itu tentunya tuduhan yang menurut saya sangat kekanak-kanakan, ya, sangat lucu gitu ya.
Atau juga malah tidak lucu sebenarnya karena disampaikan oleh sosok sosok yang sebenarnya harusnya dihormati di masyarakat ya.
Dan harus bertanggung jawab dalam melemparkan sebuah.
harusnya tokoh masyarakat tidak seperti itu begitu menurut anda
Itu.
Tapi itu kita maklumi dalam konteks ketika arahnya ini sudah tujuannya adalah mencoba untuk mengarah kepada istana, kepada pemerintah gitu ya.
Tentunya ini kita melihat ada konsekuensi, ada agenda agenda politik.
Dan karena itu juga dengan memahami kondisi sekarang, kita juga yang dilakukan oleh katakanlah oleh Kepala Staf Kepresidenan Teten Masduki untuk melakukan somasi terhadap orang-orang, terhadap salah satunya adalah tentunya adalah Ustadz.
Itu juga sesungguhnya untuk mengajak dialog gitu.
Apakah benar data yang Anda punya dengan menyebut nama-nama seperti itu.
Dan jikapun Anda punya data rapat malam itu kan sesungguhnya bisa diklarifikasi.
Masuk ke istana itu kan tercatat.
Ada beberapa gate yang memang harus dilalui oleh pengunjung.
Dan itu harus menyerahkan KTP, nama, dan ada CCTV.
Dan begini, jadi kantor staf presiden itu berdasarkan Perpres 26 tahun 2015 itu kan sesungguhnya memiliki fungsi untuk mengendalikan.
Antara lain pertama adalah pelaksanaan program program prioritas nasional.
Lalu kemudian aktivitas komunikasi kepresidenan.
Dan yang ketiga kemudian adalah mengelola isu isu strategis dan bertanggung jawab langsung kepada presiden.
Nah, itu tentunya dalam konteks itu kantor staf kepresidenan itu sejak zaman kepala staf yang sebelumnya, Pak Luhut Binsar Panjaitan, dan lalu sekarang.
Kang Teten Mas Duki itu sesungguhnya menjadi perpanjangan tangan presiden, menjadi kuping telinga mata presiden.
Artinya ada keharusan mereka untuk berinteraksi, bertemu dengan berbagai kalangan.
Ya kan, dan itu mulai dari kalangan aktivis, mulai dari politisi, akademisi, teknokrat, lalu kemudian juga ulama.
Dan itu biasa karena.
Ketika mungkin bertemu dengan aktivis-aktivis yang dianggap mungkin.
Terkait dengan nama nama yang seperti itu bisa dicek.
Ada yang dituduhkan seperti yang dituduhkan itu.
Ada yang memang pernah datang satu dua orang, tapi ada yang memang tidak pernah sama sekali menginjakkan kaki di Binagraha kantor staf presiden atau katakanlah di komplek istana.
Jadi saya pikir itu bisa dilacak, bisa dicek dalam catatan di keamanan di istana.
Jadi saya pikir ini juga menjadi pertanyaan besar, data dari mana nih Ustadz Alfian Tanjung, sehingga kita sesungguhnya somasi ini adalah panggilan atau tawaran dialog ya untuk kita ingin mengetahui sesungguhnya.
Datanya dari mana gitu.
Kalau Prof Kiki sendiri melihat seperti apa?
Karena Alfian Tanjung ini juga mengatakan bahwa dirinya sudah 30 tahun memerhatikan atau menekuni ya bahasanya, menekuni ciri-ciri dari gerakan bangkitnya disebut PKI di sini begitu.
Kalau Anda melihat sekarang ini ada ke arah sana sedikit pun tidak sih sebenarnya?
Jadi gini, kalau sebagai living ideology ya.
Ideologi yang hidup, Marxisme, komunisme, Marxisme itu sudah gagal.
Gagal, tidak ada satupun negara di dunia ini yang berhasil.
Menerapkan. Uni Soviet itu dasar negaranya Marxisme, komunisme, Leninisme, hancur Uni Soviet.
Vietnam itu masih menyebut dasar negaranya komunis.
Yang kehidupan sehari-harinya sudah sangat kapitalis.
Sejak adanya program reformasi yang disebut Doi Moi di sana.
Cina resminya itu negara komunis.
Ya, sekarang kita tahu Cina itu lebih kapitalis dari Amerika gitu.
Kuba ini komunis dan miskin.
Yang masih menerapkan komunisme murni itu tinggal Korea Utara.
Tinggal Korea Utara.
Nah, jadi sebagai ideologi yang hidup itu sudah gagal sama sekali. Ya.
Nah, istilah komunisme itu adalah sebagai gerakan politik.
Kalau sebagai gerakan politik ini masih efektif.
Efektif itu artinya begini.
Itu cap buruk.
PKI itu identik terutama dengan ateisme, anti agama gitu.
Padahal komunisme itu gerakan politik, bukan Marxisme.
Yang merupakan ideologinya gitu.
nah yang kedua
Nah.
Yang kedua.
Ini generasi tahun itu sudah nggak ada.
Ya, yo sudah sepuh-sepuh, sudah tua.
Generasi di bawah sekarang ini, ke generasi anak-anaknya, itu sebetulnya sudah tidak terkena imbas ini.
Tapi yang satu merasa masih efektif kalau menggunakan label PKI.
Padahal nggak laku gitu.
Yang satu lagi nostalgia tentang sebuah revolusi, sebuah ini.
Ada deklarasi PKI baru loh.
Anda habis reformasi itu tahun
Ini mungkin yang dikhawatirkan oleh orang-orang seperti Alfian Tanjung. 99 tahun 2000. Iya, tapi kalau
Tapi kalau sebagai kelompok mah paling juga 100, 200.
Jadi sangat tidak ini ya, sangat tidak signifikan.
Sangat tidak signifikan.
oke nanti kita lanjutkan lagi
langkah selanjutnya lebih lanjut
Kenapa ini kemudian muncul akhir akhir ini?
Kalau kita lihat benang merahnya ada tuduhan.
Logo Palu Arit dalam desain baru.
Uang kertas keluaran dari Bank Indonesia.
Sekarang kemudian muncul lagi istana menyomasi pihak yang mengatakan bahwa ada rapat PKI begitu di istana.
Meskipun tadi sudah dijelaskan oleh Mas Dimas Oki.
Tapi kita akan segera kembali mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Baik, kita kembali mengulas tentang hal ini.
Kami masih menunggu Alfian Tanjung.
Alfian Tanjung ini adalah seseorang yang mengatakan secara terbuka dalam sebuah ceramahnya bahwa ada rapat-rapat PKI begitu di Istana Negara.
Nah, salah satu yang disebutkan tadi alasannya adalah indikasinya begitu yang disebutkan dia adalah bahwa di istana sekarang mulai Mei.

Tidak ada lagi rapat-rapat yang dihadiri.

Atau TNI, mungkin ini maksudnya simbol nasionalis yang mengganyang PKI saat itu begitu loh.
Nah, ini bisa Anda jelaskan tidak?
Enggak lah, itu tidak benar lah. Atau Anda sanggah
Artinya kalau dikatakan di istana, di bagian mana, di mana.
Tapi secara umum itu tidak benar.
Bahkan secara khusus juga tidak benar.
Karena kalau bicara tentang keterlibatan institusi militer atau katakanlah periwara-periwara militer itu justru sangat intens.
Di rapat kabinet, di rapat terbatas.

Lalu kemudian yang melibatkan di situ ada Panglima TNI, lalu kemudian juga dan itu selalu semangatnya kan kolaborasi, semangatnya adalah bagaimana membangun pemerintahan yang kuat, lalu kemudian bagaimana menjalankan program-program agenda presiden secara lebih baik, lalu kemudian tercapai sasarannya dan seterusnya.
Nah, jika dikatakan apa namanya kurang nasionalis ya, itu juga saya bantah karena ukurannya juga kan begini. Jadi artinya tidak, ini kan isu sipil militer ini kan sesungguhnya sudah lama sudah kita lalui. Artinya sudah ada konsensus nasional bahwa kita percaya yang terpenting sekarang itu adalah bagaimana memperkuat institusi demokrasi di Indonesia, lalu kemudian bagaimana memperkuat masyarakat sipil, lalu memperkuat pelayanan publik, governance, dan seterusnya.
Lalu ini ada persoalan besar terkait dengan.
Apa namanya, kita sebagaimana yang dikatakan oleh Presiden, kita harus melakukan percepatan ya, pembangunan, dan itu yang sedang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi JK.
Nah, kalau dikatakan bahwa tadi dikatakan oleh Profesor Herman Sulistyo terkait dengan eksistensi gerakan komunisme, jika memang secara ideologi itu sudah tidak ada, tapi lalu kemudian gerakannya itu masih ada, saya juga sedikit ingin membantah bahwa sekarang itu sesungguhnya bukan gerakan komunis.
Tapi jika memang.
Begini loh, jadi ada banyak persoalan-persoalan ketidakadilan di masyarakat dan itu bukan hanya spesifik Indonesia.
Di beberapa tempat juga banyak.
Dan itu namanya sekarang itu, dan itu tidak harus bentuknya seperti dicap seperti komunis yang namanya critical atau perlawanan, tapi Anda bisa lihat misalnya ada yang namanya New Social Movement, gerakan-gerakan sosial baru yang terrepresentasikan dalam berbagai aktivitas ya.
Jadi tidak semata-mata kemudian ketika orang teriak, ya kucing aja buntutnya diinjak pasti akan juga akan.
Artinya ada hal-hal yang mungkin direpresentasikan.
Dan sekarang diperjuangkan supaya kemudian apalagi menjadi program prioritas presiden tahun ini adalah untuk mengatasi kesenjangan.
Oke, Mas Ibas, kita tahan dulu ya, Prof Kiki, karena kita sudah tersambung dengan Alfian Tanjung yang menyebut bahwa memang ada rapat-rapat PKI begitu di dalam istana.
Selamat malam, Pak Alfian.
Pak Alfian, tentu saja kami bertanya kepada Anda, apa data Anda yang cukup menunjang dari pernyataan Pak Alfian ini?
Bahwa ada rapat-rapat.
PKI di istana yang Anda sebutkan kalau tidak salah dalam pernyataan Anda begitu sejak Mei 2000.
Apa data Anda, Pak?
Ya, yang pertama di tangan saya ini, saya nanti kalau sampai datang teman-teman yang membawa ini bisa difoto nanti.
Saya memegang ADART PKI hasil kongres yang terbaru.
Itu satu ya.
Kongres terbaru kapan maksudnya?
Ya, kongres terakhir PKI yang ke-10 tanggal 15 sampai 17 Agustus.
Nantilah kalau udah teman-teman tim bisa melihat, saya tunjukkan itu.
Nah, perihal keberadaan orang-orang yang memang mengkonsolidasikan potensi jaringan PKI itu menurut saya.
Buat saya sih sebagai sebuah perbincangan yang memang harus dimatangkan.
Tidak perlu ada penegasian.
Karena saya menyampaikan itu kan 8 bulan yang lalu.
Kenapa baru sekarang dianggap sebuah persoalan?
Padahal itu sebagai sebuah.
Statement yang terbuka dan saya memang mengatakan itu.
Data yang paling gampang dilihat atau fakta yang gampang dilihat memang.
Peran-peran ketentaraan dalam fungsi-fungsi konsepsi dan fungsi-fungsi pengelolaan istana negara memang sudah boleh dibilang nihil di internal kan.
Ya, boleh saja.
Posisi Pak Teten Mas Duki itu kan posisi tentara, bukan posisi dia.
Nah, itu memang akan berdebat.
Saya pikir kita selalu debatable.
Terhadap persoalan-persoalan yang ada.
Posisi yang ditempati Pak Teten adalah posisi tentara. Mungkin Mas Dimas bisa jawab.
Kalau menurut saya kan ini begini.
Jadi itu tentunya ditanggapi kembali oleh kenapa Pak Alfian bicara seperti itu.
Beliau mungkin punya penilaian subjektif ya.
Tapi kan ini lagi-lagi untuk memposisikan siapa dan di mana itu adalah prerogatif presiden.
Satu, dan tentunya presiden memiliki pertimbangan-pertimbangan khusus.
Dan sejauh ini setiap orang yang ditempatkan dalam posisi tertentu.
Memiliki agenda-agenda yang memang diberikan atau amanah yang ditargetkan oleh presiden.
Jadi menempatkan itu presiden ya?
Dan itu tentunya berdasarkan kebijaksanaan presiden.
Nah, itu yang juga harus dimaklumi.
Satu, yang kedua terkait dengan ini kita harus bedakan persoalannya apakah ini tuduhan komunis ya terhadap orang-orang yang di sekitar presiden.
Atau karena posisi KSP, kantor staf presiden harus diduduki oleh sosok militer.
Jadi Saya pikir.
Sehingga tadi kan disampaikan oleh Ustadz seperti itu. Begitu, tidak bicara
Saya pikir begini Pak, saya pikir kita harus juga bisa memposisikan.
Bahwa perbincangan saya ini kan tidak boleh di fait accompli seperti ini.
Makanya saya sebetulnya secara fisik, kalau saya tidak dalam posisi ini, saya akan menghadapi Anda.
Artinya gini, yang ingin saya tegaskan bahwa jadi kita yang berdebat, kenapa nggak dihadapkan saya langsung dengan Pak Teten?
Ayo, karena posisinya sudah tidak lagi bergurau.
Kalau Anda bilang tidak ada PKI bangkit, saya bisa sebut.
Satu desa di Batang, Jawa Tengah, ada tokoh senior PKI itu mewajibkan satu desa menggunakan kaos Palu Arit 2 hari berturut-turut.
Saya mau perbanyak lagi contoh-contoh yang lain.
Satu desa di Batang?
Kapan memerintahkan?
Sekarang Anda jangan jadi polisi.
Sekarang kalau mau bicara soal PKI bangkit, kapan kita bicara?
Ini kan persoalannya kan sekarang saya di fait accompli dibilang akan disomasi.
saya nggak pernah berbicara tentang hal ini
Baru tahu kemarin sore, saya nggak pernah terima suratnya.
Nah, sekarang kalau memang masuk pada wilayah-wilayah kriminal, lapor aja polisi, tangkap saya.
Bukan bicara soal kriminal yang sekarang ini kita berdiskusi, Pak. Jadi sudut pandang Pak Alfian.
Sih, karena ini kan dicecar terus.
Wartawan nih tidak semuanya kooperatif seperti yang sekarang, Mas, kalau mau tahu.
Wartawan-wartawan ini udah wartawan-wartawan PKI semua ini.
Bicaranya saya dipaksa, ya Anda nggak usah meremehkan orang.
Ya, makanya sekarang kami berikan Pak Alfian waktu untuk berdiskusi.
Sudah biasa Pak pro kontra, tapi kami berikan waktu sekarang ke Pak Alfian.
Jelaskan datanya seperti apa. Misalnya di Batang, Jawa Tengah itu kapan kejadiannya?
Data apa untuk apa? Saya pikir saya punya banyak data yang bisa dibicarakan kalau kita ketemu.
Saya pikir sekarang tidak saat ini aksi sepihak.
Tadi dibilang hak prerogatif presiden. Hak prerogatif bukan semau gue.
Itu bukan seenak perutnya, jangan orang kayak seenak beruknya aja.
Nggak bisa, saya pikir segini aja lah.
Sekarang mau dikemanakan kasus saya ini? Mau dia.
Mau diurus, mau lapor polisi, silakan Pak Teten lapor polisi.
Karena buat saya reinkarnasi PKI sudah sampai pada batas yang serius.
Nah itu dia, kami ingin tahu batas yang seriusnya itu seperti apa, Pak?
Yang bisa Anda jelaskan? Kalau cuma Anda bilang bahwa batas yang serius.
Sekarang faktanya aja cara jawabnya Pak Teten.
Kenapa 8 bulan baru dipersoal?
kenapa baru dipersoalkan
Kalau ilmu permalingan kan dipindahin dulu.
Nah kan nggak ada kan?
Kenapa nggak dari awal?
Pihak kepresidenan pasti punya sistem informasi yang akurat.
Ini ada sistem intelijen yang kuat.
Saya sudah bicara sejak bulan Maret, April, Mei, Juni, terus sampai 8 bulan sekarang.
Kenapa baru sekarang dipersoalkan?
Saya makanya pikir saya tidak mau dalam posisi seperti ini lalu debatnya debat debat sok sok pinter pinteran.
Sekarang saya tanya aja lah sekarang.
Bagaimana pendapat beliau tentang kebangkitan PKI?
Bagaimana penggunaan kaos Palu Arit yang banyak dilakukan di mana-mana.
Bagaimana dengan mata uang yang ada gambar palu aritnya?
Terlalu banyak indikasi itu.
Makanya kalau saya menyebut begitu, sekarang anggaplah saya berbohong.
Saya menyebar berita bohong. Tidak ada. Kita.
Tidak, tidak.
Bicara benar salah Pak, bukan mengadili.
Somasi kan?
Kan mau disomasi kan?
Oke, itu kan nanti tanggapan dari sana.
Saya mencoba untuk memandu acara ini begitu Pak ya.
Kita sabar dulu, Pak Alfian.
Anda tadi bertanya.
Bahwa ada banyak indikasi.
Sekarang saya coba tanyakan kepada Prof Kiki yang juga banyak melakukan penelitian soal komunisme di Indonesia.
Mungkin Prof Kiki bisa menambah.
Dia menanyakan bahwa bagaimana kebangkitan atau reinkarnasi dari Komisi.
Nah, ini contoh konkret bagi saya bahwa komunisme, apalagi turunannya yang dalam bentuk politik praktis ya.
Istilah kita itu.
Menjadi garis batas.
Menjadi instrumen peperangan nih.
Bagi yang berusaha bangkit.
Itu kata Pak Alfian itu.
Tapi kan cuma segelintir orang.
Di mana itu deklarasi? Nah, di
Yang disebut ada ADART 2010 itu bagaimana?
Enggak, itu lain.
Ya, kelompok ini turunannya segala macam, waktu itu Sulami masih hidup misalnya.
Tapi sebagai satu kekuatan politik sama sekali.
Tidak signifikan.
Kebencian itu masih ada.
Para pelakunya sebagian masih ada.
Ini kan terutama berhadapan dengan NU pada tahun 65 gitu.
Yang Ansor-Ansor Banser yang tahun 65 dulu bergerak melawan PKI itu kan.
Meskipun sudah sepuh masih pada hidup sekarang.
Muwardi masih hidup, Pak.
Yang lain lah.
Itu masih pada hidup.
Nah.
Jadi sebagai instrumen pertarungan politik ini masih eksis, masih ada gitu.
Tapi kalau sebagai ideologi, yang pengikutnya itu ya orang bodoh aja.
Ya, contoh tadi lambang-lambang PKI misalnya dipakai.
Saya beberapa hari yang
Sekarang isu-isu ini relevan tidak yang sebut ada logo di uang kertas, kemudian ada logo Palu?
Kalau menurut saya pemerintah buang energi aja. Kalau ngurus.
Kalau ngurusin seperti itu.
Karena memang tidak relevan.
Ya, bukan tidak relevan.
Terlalu insignifikan, tidak signifikan untuk ngurus negara yang makro.
Nah, saya mau memberi catatan tentang KSP.
Karena di konsep pemerintahan transisi itu, saya ikut bantu ngerancang.
Dan itu copycat ya, adaptasi dari West Wing di Amerika.
Kritiknya kita tahan dulu ya.
Nanti kita sampaikan setelah jeda berikut, termasuk apa yang saya tertarik dengan pernyataan dari Mas Dimas.
Bahwa ini harus dipisahkan dulu.
Ini sebenarnya soal adanya rapat-rapat PKI ataukah ingin menempatkan militer begitu ya?
Di dalam KSP.
seperti yang disampaikan oleh pak alfian
Setelah jeda berikut kami akan membahasnya lebih lanjut.
Catatan dari Prof Kiki tetap terkait dengan KSP sebelum kita lanjutkan yang soal isu bangkitnya komunisme ini.
Ini saya kasih contoh ya.
Yang masih hidup nih hari ini nih.
Ada pro kontra tentang pembangunan semen di Rembang.
Sudah menang sampai Mahkamah Agung.
Tiba-tiba ada PK.
PK-nya dimenangkan.
Dengan data palsu.
Saya nggak mau ngomong datanya karena panjang sekali ini ceritanya.
Dan itu kemudian difasilitasi oleh Teten ke presiden.
Nah, bagi orang-orang seperti Pak Ustadz ini.
Ini bisa ditafsirkan dan bagi banyak orang luas.
Ini cara-cara PKI gitu.
Padahal mungkin ya tidak di situ.
Karena dulu PKI menggunakan cara-cara ini.
Yang terlibat dalam G30S itu.
Aidit, Nyoto, Nyono, Sudirman.
Jadi ada di dalam pemerintahan gitu.
Jadi kalau kita lihat polanya.
Kalau hanya modelnya aja.
Iya benar gitu.
Tapi kalau kita lihat ideologinya segala macam.
Sekarang siapa sih yang ngerti tentang komunisme?
Dan masih percaya tentang Marxisme.
Kan orang bodoh pasti.
Gitu. Nah, kalau soal ini tentang.
Tapi kalau soal komunisme sendiri menurut Anda nggak signifikan yang ada di lapangan?
Orang orang yang ketakutan atau kekhawatiran ini ada itu.
Kebencian itu masih ada.
Kekhawatiran.
Saya bertarung dengan Anda nih.
Oh, kalau saya gunakan isu PKI itu akan sangat efektif.
Bilang aja.
PKI ini.
Jadi siapa yang bertarung dengan orang yang dituding kemudian?
Ini cara-cara PKI ini dipotong aja sudah gitu.
Saya mungkin menanggapinya lebih kepada kembali kepada tugas pokok dari kantor staf kepresidenan.
Sesuai dengan Perpres 26 tadi tahun 2015 bahwa salah satu agendanya tentunya adalah mengendalikan program-program strategis.
Dalam hal ini yang kemudian menjadi agenda dari presiden.
Kita ketahui bahwa Presiden Joko Widodo menang dalam pemilu yang demokratis langsung ya tahun 2014 kemarin itu didukung oleh mayoritas rakyat.
Artinya memang dalam posisi ini, apalagi kalau kita lihat agenda Nawacita, lalu program-program presiden. Ya.
Itu banyak sekali agenda-agenda yang memang harus dijalankan dalam rangka untuk mempercepat, apa namanya, memperpendek kesenjangan tadi.
Nah, itu yang sesungguhnya yang dilakukan oleh secara khusus kantor staf kepresidenan.
Nah, persoalan kesenjangan ini problem besar.
Dan Presiden sudah berulang kali menyatakan bahwa ini harus segera dituntaskan sehingga kemudian pemerintahan dan demokrasi yang memang sudah kita jalankan itu membawa manfaat.
Terus kaitannya dengan tudingan bahwa di sana posisinya tidak ditempati oleh militer dan lain sebagainya?
Nah, itu saya nggak bisa menjawab lagi-lagi karena ini begini, Mas.
Jadi ini kan persoalan bagaimana sesungguhnya metode dalam menjalankan sebuah pemerintahan.
Ini kan metode bagaimana kita how to govern.
Ini juga terkait dengan style, ini terkait dengan bagaimana pendekatan yang diambil dan seterusnya.
Tapi sejauh ini agenda agenda yang dijalankan atau diminta untuk dijalankan oleh presiden itu sangat baik dijalankan oleh kepala staf kepresidenan.
Jadi ini isunya sudah bergeser sesungguhnya.
Kita tadinya bicara tentang tuduhan terhadap komunisme terhadap orang orang di sekitar presiden, ada rapat rapat malam dan seterusnya.
Terus bergeser ke arah?
Tadi kan seperti yang disampaikan oleh Ustadz.
Alfian Tanjung menyatakan bahwa ini ada isu lain terkait sesungguhnya posisi KSP harus diduduki oleh Dimas, karena kan saya tidak ikut dari pembicaraan awal. Seorang militer.
Jadi begini, Pak Alfian, sesungguhnya yang diharapkan oleh Kepala Staf Kepresidenan ini dengan memberikan somasi.
Sesungguhnya adalah undangan tabayun bagi Anda untuk kita ngobrol, apakah Anda sudah yakin dengan data yang Anda punya.
Oh, sangat yakin.
Sehingga kemudian kalau memang sudah yakin tolong dijelaskan.
Kapan diajak bertemunya Pak Alfian ini?
Itu kapan saja kalau Pak Alfian memang punya data yang cukup kuat.
Karena kami juga punya cukup data yang sangat kuat bahwa yang dituduhkan itu tidak benar, satu.
Yang kedua, dan sebaiknya memang kan ini begini Ustadz, ini kan apalagi Anda bagaimanapun kita hormati sebagai ulama.
Artinya memberikan pendidikan dan kebenaran kepada publik.
Itu tentunya juga harus ditunjukkan dengan statement-statement.
lalu kemudian dengan tindakan tindakan yang diberikan

Kan kita mencari kebaikan nih, tabayun.
Apalagi ini sebuah tontonan yang menurut saya juga tidak baik ya bagi publik.
Karena di dalam situasi seperti ini kita mengharapkan kita guyup, kita gotong royong, ya, kita rakyat bersatu.
Tidak ada kemudian isu-isu yang memecah belah, mengkotak-kotakan masyarakat.
Jadi ini kita berharap sebenarnya dengan somasi itu Ustadz bisa mengklarifikasi dan kalaupun keliru ya minta maaf secara publik.
Bahwa memang data itu keliru.
Dan tidak memperbesar.
Kemudian data data yang sesungguhnya tidak benar itu.
Dan kalaupun Anda yakin bahwa data itu benar.
Maka tadi sebagaimana disampaikan bahwa kita sama-sama ke pengadilan.
Dan itu untuk menunjukkan data.
Dan itu semangat yang memang yang sangat mendidik ya secara politik. Saya bilang saya 30 tahun meneliti saya paham Teten
Dan menunjukkan bahwa bagaimana sebuah isu dikelola secara lebih bijak dalam ruang publik.
Udah, jangan bermain dengan tataran kata-kata yang tapi beracun lah ya.
Saya ingin banyak menyatakan bahwa PKI bangkit, saya bisa bahas mau bicara di mana.
Dengan Mas Kiki Hermawan.
Jika saya menanggapi Ustadz, ini kan persoalannya begini.
Bahkan dari kalangan gerakan gerakan Islam juga sering dituduh menggunakan gerakan gerakan komunis.
Ya, seperti yang disampaikan oleh Profesor Hermawan.
Ini kan bagaimana mencoba untuk men stereotyping ya.
Sebuah social activism yang memang selama ini mencoba untuk memperjuangkan yang namanya keadilan sosial.
Dan itu tidak adil.
Artinya, dan ini semangat kolaborasi, mau itu latar belakangnya politisi partai, mau latar belakangnya ormas, mau latar belakangnya militer, agama. Aksi sepihak selalu dilakukan, kebohongan sering diulang-ulang.
Ada semangat memang untuk memperbaiki bangsa ini menjadi lebih baik.
Mas, saya pikir saya bukan anak baru kemarin.
Apa namanya, tawaran untuk Ustadz Alfian Tanjung untuk lebih kita bareng-bareng tabayun ya, lihat persoalan ini dengan jernih.
Lalu kemudian jangan membawa kebingungan pada masyarakat.
Sesungguhnya masih tawaran terbuka bagi dari.
Kader-kader PKI sedang.
Siapa Urip Supriyanto itu?
Siapa dan bagaimana mereka bergerak.
Udahlah, sekarang kalau memang mau bicara mending kita ketemu.
Publik berhak tahu juga.
Pak Alfian, publik berhak tahu.
Mungkin.
Makanya kita ingin gali nih dari Anda.
Anda sebut tadi ada ADART.
Kemudian satu desa di Batang, Jawa Tengah menggunakan kaos Palu Arit satu minggu.
Maksudnya supaya kita tahu juga.
Iya, tahun 2016-an kemarin. 2016.
Udah terlalu banyak, Mas, faktanya.
Saya buat apa? Saya kan bukan anak buah Anda kan, laporan sama Anda kan.
Ya, Anda berhak tidak menjawab.
Anda berhak tidak menjawab.
Tapi kan kemudian jadi nilai Anda banyak tapi nggak disebutkan.

Ayo, makanya saya bilang, udahlah sekarang nggak usah main selumur dengan kata-kata santun yang ujung-ujungnya beracun.
Udah ini jelas.
Pada Mas Kiki saya dengan Bapak sangat.

Dengan Mas Dimas saya belum begitu kenal ya.
Intinya nanti tunggulah tim ini biar kita lihat.
Intinya saya ingin mengatakan apa yang ingin dipersoalkan dari apa yang saya katakan selama 8 bulan berlalu tanpa dipersoalkan.
Kalau bicara fakta dan bukti, kita bicara peraturan.
Aksi sepihak banyak dilakukan.
Mengembalikan 1 Juni Pancasila itu sebuah aksi sepihak, itu gaya PKI, Pak.
Nggak boleh orang ngatur negara seenak perutnya aja.
Kalau antum bilang tadi tata negara, tata negara.
Negara itu diurus bukan seenak perutnya.
Kita sepakat 18 Agustus.
Kenapa jadi 1 Juni lagi?
Itu gaya PKI dan itu Pancasila yang menaruh ketuhanan di situ.
Tuduhan baru dari Anda lagi nih yang soal satu.
Tidak tuduhan, fakta.
Ayo udah sekarang mau buka front di mana?
Yang resmi, rencanakan waktunya.
Saya udah nolak dari tadi wawancara kalau mau tahu.
Kalau mau kita ketemu waktu yang disepakati, kita ketemu terbuka.
Nggak ada tuduh-tuduhan di sini.
Fakta-fakta yang ada.
Memang gaya PKI begitu.
Tadi Prof Kiki bilang sebenarnya tidak terlalu signifikan.
Ada tapi tidak terlalu signifikan.
Bukan pendapat beliau.
Orang boleh punya pendapat, saya punya pendapat.
Anda bilang signifikan berarti.
PKI bangkit.
Iya, PKI bangkit memang.
Sesignifikan apa, Pak Alfian?
Ya, lihat saja pengkaderan PKC.
Pengkaderan ke PKC selama 2004-2014 itu 13 angkatan.
Sejak 2015, sejak Jokowi berkuasa.
Pengkader-pengkader PKS itu datang.
Semua ke DPD, DPD, PDI Perjuangan.
Hampir setiap 3 bulan, 6 bulan sekali.
Itu semua orang tahu.
Ini jelas kolaborasi antara PKI dengan PKC.
Makanya saya bilang udahlah.
Oh iya banyak.
Variabelnya sangat banyak.
Di mana saja lokasinya pengkaderan itu?
Tanya aja pada DPD PDI yang ngadain acara.
Ini berarti Anda menyangkutkan PDI lagi nih sekarang ya?
85% dijadikan tempat transit buat kader-kader PKI.
Bukan PDI PKI ya.
Lihat bagaimana pidatonya Ketua DPC PDI.
Bu Surabaya kemarin.
Itu bahasa ingin membasmi ulama.
Cabut sampai ke akar.
Itu gaya pemuda rakyat, Mas.
Ada rekamannya, Anda mempunyai rekaman itu?
Wah, cari sendiri aja tuh.
Berkembang luas kok di WhatsApp.
Nggak perlu sibuk-sibuk.
Saya nyerahin ke Anda.
Itu kan umum bisa kita dapat.
Saya pikir saya cukupkan saja.
Ya, viral kok itu di arsip DPC PDI.
Surabaya juga ada kok.
Udah yang jelas kalau memang kurang pas saya cukup dulu.
Saya tidak melanjutkan.
Saya beri penegasan buat para pendengar, para pemirsa.
PKI bangkit dan saya akan siap menghadapi apa yang akan Anda tempuh.
Mau lapor polisi, lapor silahkan.
Dengan reaksi seperti ini bukan berarti Anda ketakutan, Pak Alfian?
Justru saya berani.
Justru karena saya berani.
Kalau saya takut tuh saya kabur.
Asal dijamin bahwa kita bersikap secara konstitusi.
Saya akan tentukan ini pasal yang dilanggar.
ini pasal undang undang nomor dua puluh tujuh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Saya sangat menguasai persoalan-persoalan kebangkitan PKI.
Sejak 30 tahun saya riset secara kualitatif.
Nah, jadi kalau Anda bilang saya takut, justru saya berani.
Sekarang tinggal mau di mana kita bahas.
Mau ketemu dengan Pak Teten langsung.
Mau kita bicara dengan Pak Jokowi langsung.
Kenapa Bambang Tri dengan Jokowi undercovernya lalu hilang dari peredaran?
Kenapa Pak Kapolri mengancam siapa yang punya buku mau ditangkap?
Banyak Mas variabel ini Mas.
PKI bangkit, saya bisa terangkan 20 jam.
Tapi perbedaan pendapat itu Anda masih.
Perbedaan pendapat.
Tapi PKI bangkit saya punya argumentasi.
Ayo mau presentasi di mana?
Saya cukupkan saja deh, terima kasih.
Itu tadi Pak Alfian Tanjung sepertinya memang sangat reaktif begitu ya menjawab pertanyaan-pertanyaan tadi.
Seolah menjadi seperti sedang berada dalam persidangan.
Padahal kita hanya ingin menggali.
Nah, saya ingin tanya tanggapan dari KSP lagi.
Ini begitu yakin kapan diundang realnya?
Karena sangat menantikan.
Sangat menantikan undangan diskusi.
Sudah dikirim maksudnya?
Kita bahkan di kantor kepresidenan itu di Binagraha terbuka dengan tamu-tamu bagi yang ingin datang.
Tentunya harus melewati beberapa penjagaan seperti yang saya sampaikan tadi.
Setiap tamu yang datang itu selalu kemudian mencatat nama dan seterusnya.
Jadi tapi begini.
Jadi yang disampaikan juga tadi oleh Prof Kiki dan disampaikan tadi oleh Ustadz Alfian itu sesungguhnya esensinya sudah kita dapat.
Apa esensinya? Esensinya kan sesungguhnya ini ada yang harus apa namanya diperkuat.
Artinya bagaimana pengelolaan manajemen politik untuk lebih.
Ya, berkomunikasi, lebih bersosialisasi kepada berbagai elemen masyarakat.
Ini memang sesungguhnya menjadi ukuran penting ya dalam setiap pemerintahan yang ada.
Tapi Pak Tetenya siap menemui Alfian Tanjung?
Saya pikir itu komitmennya Pak Teten Mas Duki dan sejauh ini itu kerap kali dan beliau bertemu dengan berbagai pihak.
Dan selalu berbicara tentang prioritas-prioritas atau capaian-capaian agenda pemerintah.
Jadi dan itu dengan siapa saja itu terbuka.
Persoalannya sekarang itu kan ketika tuduhan ini atau fitnah ini berseliweran, ya kenapa harus 8 bulan?
Karena memang selama ini kita tidak pernah menanggapi itu secara serius karena seperti disampaikan Kang Prof Kiki tadi.
Kenapa baru sekarang gitu?
Ini kan begini persoalan ya komunisme dan seterusnya itu kan sebuah.
maksudnya awalnya nggak perlu ditanggapi gitu ya
Lalu, betul.
Ini kan begitu apa ya, tuduhan yang menurut kita itu sangat konyol gitu, artinya ini tidak berdasar.
Tapi bahwa kemudian di situ message-nya bahwa.
Memang kita harus ada komunikasi politik yang memang diperkuat kepada seluruh elemen elemen masyarakat.
Yang ingin berkomunikasi dengan pemerintah, tentunya ini menjadi sebuah komitmen yang memang harus dilakukan.
Tadi disebutkan oleh Pak Alfian Tanjung seperti itu. Kita juga merekamnya itu.
Kalau Anda melihat ini berarti kekhawatiran Pak Alfian Tanjung ini luar biasa besar sebenarnya.
Ideologi kiri itu kan eksotis ya.
Seksi. Kenapa eksotis, kenapa seksi? Sehingga ada image kalau nggak belain rakyat kecil itu nggak punya hati, kan gitu.
Kalau sudah tua masih belain juga, itu nggak punya otak gitu. Nah, karena ini eksotis, terus orang tidak tahu tentang PKI, kan buku nggak boleh.
Ketetapan MPR nomor 25 itu melarang, tapi ada kecualinya untuk pendidikan dan untuk kepentingan akademik.
Nah, jadi anak-anak muda ini juga mencari-cari rujukan.
Wah, ini ideologi perlawanan. Kalau melawan itu kita itu pahlawan gitu, kira-kira kayak gitu. Kita ini heroik kayak gitu.
Jadi apa saja dilawan.
Nah, ini bisa ditafsirkan ini kebangkitan PKI. Nah, kalau kebetulan temanya adalah tema tentang PKI tahun 65, dicarilah rujukan-rujukan pada penulis-penulis Barat yang memberi legitimasi pada sikap ini.
Penulis-penulis barat itu tidak semuanya kredibel, tidak semuanya otoritatif. Banyak di antaranya petualang yang nggak punya pekerjaan di negaranya, terus belajar ke sini.
Saya bisa buktikan berapa banyak penulis yang diundang kiri kanan kalau ke sini. Itu orang nggak punya pekerjaan kok di negaranya.
Dan saya punya saksi itu pembimbing dokter saya dan Amrih Widodo, bagaimana Benedict Anderson itu mengaku salah.
Baik. Kalau kembali ke konteks yang sekarang ini, apa yang Anda lihat ketika, kalau tadi kan Anda melihatnya Mas Dimas ini melihatnya ini sebenarnya lebih di soal.
Di luar soal kebangkitan komunis sebenarnya. Ada persoalan lain sebenarnya begitu kan. Kalau boleh saya simpulkan sedikit.
Tapi kalau Prof Kiki melihatnya apa disebutkan logo Palu Arit di uang kertas.
Sebagai medium pertarungan politik. Saya kasih contoh konkret nih. Tiba.
Tapi kalau tadi Pak Alfian sepertinya ngotot bahwa ini real bangkit begitu loh.
Bukan, karena ini dia juga pelaku politik yang berlawanan kan gitu.
Oh, pelaku politik berarti Pak Alfian menurut Anda?
Yang buat saya yang menarik adalah kenapa yang ngotot itu orang-orang seperti Pak Alfian.
Dalam sejarah kita yang head to head dengan PKI itu kalau dari kalangan Islam kan NU.
Sampai dituntut pelanggaran HAM segala macam.
Sekali lagi dasarnya adalah studi orang-orang Barat yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Saya kasih contoh.
Yang dipakai rujukan bahkan dibawa sampai ke PBB itu adalah film Jagal.
Film Jagal itu 20 tahun saya meneliti pembunuhan, tidak ada teknik membunuh dengan tali. Satu.
Yang kedua, dia bilang kita itu menari-nari mendapat ide dari film Godfather.
Dari Marlon Brando.
Artinya ada misinformasi banyak yang ini ya.
Father itu dibuat tahun 70.

Tapi film ini dianggap benar, terus dipakai di Belanda, dipakai di PBB.
Kalau ini diikuti dan dinyatakan salah, pemerintah punya konsekuensi harus memberikan.
Oke, artinya ada banyak sekali minim informasi terkait dengan komunisme.
Sehingga muncul orang-orang seperti Pak Alfian ini yang disebut tadi dirinya menyebut 30 tahun.
Kalau menurut saya beliau tidak minim informasi.
Tapi menggunakan itu untuk bertarung gitu.
Sementara realnya tidak signifikan.
Nggak ada itu kebangkitan.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana istana membuka pintu mengajak adu data begitu ya.
Dengan Pak Alfian ini ya. Singkat saja Mas Dimas.
Intinya begini, jadi semangatnya itu adalah yang dibawa oleh kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Itu adalah mencoba untuk merangkul, mengajak semua orang untuk berkolaborasi membangun negara, membangun negeri.
Artinya semua elemen masyarakat memang dilibatkan.
Oke, kita tunggu saja ya.
Cara PKI bukan.
Oke, kita tunggu saja nanti seperti apa kelanjutan dalam hal ini.
Karena tadi sepertinya Pak Alfian sudah sangat emosional menutup segala argumentasinya.
Tidak ingin dilanjutkan.
Tapi kita nantikan apakah memang akan terjadi klarifikasi data terkait dengan tudingan bahwa ada rapat PKI di dalam istana.
Terima kasih Mas Dimas, terima kasih Prof Kiki telah bergabung bersama kami malam hari ini.